Ya, Richard Eliezer sudah 6 bulan dalam perlindungan LPSK sejak 15 Agustus 2000.
Itu artinya pengawalan melekat bagi Richard Eliezer habis bulan Februari ini.
Namun dikabarkan pelindungan ini diperpanjang hingga 6 bulan ke depan.
Apakah artinya masih ada ancaman untuk Eliezer?
Dan untuk mengkonfirmasi hal ini kami sudah terhubung dengan Ketua LPSK Hasto Atmojo.
Selamat malam, Pak Hasto.
Selamat malam, Mas Taufik.
Ya, masa perlindungan Eliezer ini kan sudah habis. Apakah sudah resmi diperpanjang?
Lalu siapa yang mengajukan? Apakah ini otomatis langsung diperpanjang oleh LPSK?
Atau emang ada pengajuan dari terdakwa atau dari kuasa hukum terdakwa?
Ada pengajuan dari pengacaranya.
Kemarin. Jadi kami kemudian membahas itu dan kemudian memperpanjang perlindungan selama 6 bulan.
Kenapa 6 bulan? Karena memang setiap 6 bulan.
Itu perlindungan yang dilakukan oleh LPSK itu dievaluasi, Mas.
Karena apa? Karena perlindungan kita kan berdasarkan perjanjian antara LPSK dengan terlindung.
Kalau terlindung menyalahi perjanjian, LPSK bisa menghentikan.
Pelindungnya kalau terlindung merasa sudah tidak perlu lagi perlindungan oleh LPSK.
Bisa juga mengajukan permohonan untuk tidak.
Perlindungannya bersifat voluntary atau sukarela.
Orang bisa mendapatkan perlindungan dari LPSK karena dia memang sukarela menjadi pelindung LPSK.
Kita tidak bisa memaksa.
Ya, tadi Anda mengatakan bahwa itu juga terkait dengan evaluasi ya selama 6 bulan.
Hasil evaluasi sementara ketika 6 bulan pertama ini bagaimana sebenarnya hasilnya?
Ya, tentu saja potensi ancaman masih sangat.
Ada ya, masih sangat besar.
Karena keputusan terhadap Eliezer ini kan tentu saja selain banyak yang menyambut dengan gembira.
Juga banyak pihak yang tidak suka dengan keputusan ini.
Yang keberatan dengan keputusan ini.
Tentu saja ini menjadi potensi ancaman bagi Eliezer.
Karena memang tindak pidana yang melibatkan Eliezer ini.
Tindak pidana yang spesifik ya.
Yang berkaitan dengan kekuasaan seseorang dan sebagainya.
Ya, selain tadi ada potensi ancaman.
Apakah ada alasan lain terkait perpanjangan perlindungan dari LPSK ini?
Mengingat statusnya Eliezer adalah sebagai justice kolaborator mungkin?
Ya, karena justice collaborator ini kan mendapatkan hak juga.
Penghargaan namanya yang diberikan oleh hakim.
Penghargaan oleh hakim ini bentuknya adalah putusan yang meringankan atau keringanan hukuman dari hakim.
Dan kemudian LPSK masih akan mengawal perlindungan selama dia menjadi narapidana.
Dan kemudian LPSK juga akan memfasilitasi, memberikan rekomendasi.
Hak-hak yang bisa diperoleh oleh Eliezer sebagai seorang narapidana.
Apakah itu bentuknya remisi, pembebasan bersyarat, dan sebagainya.
Nah, kalau tidak salah, salah satu bentuk perlindungan yang diterima adalah berupa perlindungan fisik.
Itu artinya selama dalam tahanan nanti Richard Eliezer akan dipantau selama 24 jam begitu.
Kan ada petugas yang selalu melekat pada Richard Eliezer, begitu?
Seperti apa mekanismenya bisa diceritakan mungkin Pak Hasto?
Ini yang akan kita diskusikan dengan Dirjen Lapas, kita akan koordinasikan.
Dan juga kita akan.
Mendiskusikan di lapas mana dia akan ditempatkan.
Dan bagaimana teknik perlindungan yang bisa diberikan oleh LPSK.
Tentu saja kita harus berkoordinasi dengan ketua lapasnya, kepala lapasnya.
Nah, tadi Anda juga menyebutkan salah satu penghargaan untuk justice kolaborator adalah salah satunya.
Selain ada remisi, kemudian cuti, kemudian ada hal-hal lain.
Apakah ini juga yang nanti akan diajukan oleh LPSK kepada Ditjen Lapas?
Iya, tentu saja.
Rekomendasi seperti apa yang akan diajukan untuk Eliezer?
Apa memang waktunya sudah tiba bahwa Eliezer ini mendapatkan hak untuk remisi.
Kita akan ajukan permohonan remisinya.
Nanti ketika dia.
Menerima pembebasan bersyarat, tentu saja kita akan merekomendasikan dan juga akan.
Tetap memberikan perlindungan kepada yang bersangkutan.
Apa? Dia menjadi seseorang yang bebas.
Ya, Pak Hasto, sudah sejauh mana koordinasi dengan Ditjen Lapas terkait rekomendasi masa tahanan ini?
Belum selesai, Mas, kita masih berkomunikasi dengan Dirjen apa.
Sudah menjalani sidang etik, hasilnya juga sudah keluar bahwa ya.
Tetap menjadi anggota Polri, kemudian.
Hanya diberikan 1 tahun demosi begitu. Apakah LPSK tetap merekomendasikan Richard Eliezer sebenarnya untuk menjadi polisi?
Ya, kan keputusan dari.
Kepolisian sendiri kan.
Dengan tidak hormat kepada Eliezer.
Jadi saya kira itu sudah.
Satu putusan yang patut kita hargai, kita apresiasi.
Karena memang Eliezer sendiri.
Keinginannya tetap mengabdi di.
Ya, saya sempat membaca di salah satu media Anda juga sempat mengatakan.
Jangan-jangan ini Eliezer mau direkrut juga nih oleh LPSK.
Benar tidak, Pak Hasto?
Belum, itu belum satu keputusan yang ini.
Itu kan apa?
Sambil lalu saja disampaikan.
Ini ke depannya seperti apa?
Setelah Eliezer menjalani sidang etik di divisi Propam Polri.
Kemudian tinggal menunggu nanti seperti yang Anda sampaikan tadi.
Akan ditaruh di lapas mana begitu.
Apa yang akan dilakukan oleh LPSK selama proses ini berlangsung?
Ya, itu yang kita koordinasikan dengan.
Dirjen Pas dan juga kepala lapas nantinya.
Kemudian saya kira dengan kembalinya Eliezer ini bertugas di kepolisian.
Ini kepolisian ini kan rumahnya dia.
Tempat dia bernaung itu.
Jadi tentu saja perlindungan selanjutnya itu menjadi apa?
Kewajiban dari atasan atasannya atau institusinya.
Untuk bisa memberikan perlindungan pada yang bersangkutan.
Bagaimana dengan pihak keluarga?
Apakah LPSK juga termasuk melindungi pihak keluarga dari Richard Eliezer?
Keluarga itu bisa meminta perlindungan pada LPSK.
Tetapi sejauh ini karena belum ada.
Ancaman yang cukup signifikan kepada keluarga.
Keluarga belum mengajukan permohonan kepada LPSK.
Baik, terakhir itu artinya.
Ee.
Pak Hasto, kami konfirmasi ulang bahwa.
Richard Eliezer dan juga kuasa hukum.
Telah mengajukan perpanjangan ya.
Untuk meminta perlindungan dari LPSK selama 6 bulan ke depan.
Baik, terima kasih atas waktunya.
Ketua LPSK Hasto Atmojo telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Selamat malam, Pak Hasto.